Kita akan memantau nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat.
Mari kita lihat bersama.
Nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat pada Senin 23 Mei 2000.
Di pasar spot pada pukul 9.15 waktu Indonesia Barat.
Rupiah diperkirakan bergerak mendatar pada Senin hari ini.
Karena tekanan beruntun yang terjadi pada rupiah sejak akhir bulan lalu.
Sebenarnya sudah mulai mereda setelah dicabutnya larangan ekspor CPO.
Selain itu, pelaku pasar juga masih menanti arah kebijakan bunga The Fed lanjutan.
Dan kebijakan moneter Bank Indonesia pekan ini.
Pelaku pasar juga mengantisipasi rilis data produk domestik bruto Amerika Serikat pada pekan ini.
Lalu bagaimana dengan posisi IHSG pada perdagangan sesi 1 hari ini?
Kami ajak Anda memantau bersama posisi pembukaan indeks harga saham gabungan.
Pada pukul 19.15 waktu Indonesia Barat.
Minggu ini pelaku pasar dalam negeri.
Akan menanti rilis suku bunga kebijakan moneter BI 7 Day Reverse Repo Rate.
Tepatnya besok akan dirilis.
Dan banyak pelaku pasar yang memprediksi BI akan menaikkan suku bunga paling tidak 25 basis point.
Untuk menangkal outflow karena kenaikan suku bunga The Fed.
Namun tidak sedikit juga yang memprediksi bahwa BI akan menahan suku bunga kebijakan.
Dengan masih di bawah targetnya inflasi domestik.
dan selanjutnya mari kita pantau bersama posisi
Dan selanjutnya mari kita pantau bersama posisi
Bursa saham utama di Asia Pasifik.
Mengawali perdagangan minggu ini,
Futures regional Asia sebenarnya menguat.
Diikuti dengan bursa saham di Asia juga bergerak menguat hari ini.
Di mana ada beberapa indeks menjadi pemimpin kenaikan.
Setelah Tiongkok juga mempertahankan suku bunga.
Dan memotong suku bunga pinjaman 5 tahun sebesar 15 basis poin.
Sementara itu tetap ada sentimen negatif dari Tiongkok.
Dengan ganjalan lockdown karena kebijakan nol kasus COVID-19-nya.
Dan kita beralih ke perdagangan bursa saham Eropa.
Pada penutupan Jumat 20 Mei.
Bursa saham Eropa di sesi awal perdagangan cenderung bergerak menguat pada hari ini.
Di mana pasar saham berusaha keluar dari sesi yang volatil.
Dan menjadi pemimpin kenaikan.
Mayoritas saham emiten berada di zona positif.
Ya, sekarang mari kita bergeser ke Wall Street.
Resiko pelemahan di dua negara ekonomi terbesar di dunia.
Termasuk Amerika Serikat.
Dengan tingginya inflasi.
Memicu dimulainya pengetatan kebijakan moneter.
Dan juga diperparah dengan konflik perang Rusia-Ukraina yang menyulut.
Naik harga-harga komoditas.
Tetap menjadi sentimen utama di pasar global.